Komandan sedang berhalangan tugas.
Karena kondisi kesehatannya yang tidak memungkinkan beliau beraktivitas.
Terkait hal tersebut,
Pimpinan mengangkat saya menjadi PJS Komandan.
Dengan demikian, sekarang komando ada di tangan saya.
Detail tentang kondisi komandan sifatnya rahasia.
Tidak boleh dipublikasikan.

Yayat udah datang ke situ?
Barusan, sekarang udah pergi.
Ada berita apa?
Dia sekarang jadi PJS komandan.
Dia naikin pangkatnya sendiri?
Oke, terima kasih infonya.
Kalau gak aman, perlu orang buat tawuran.
Waktu saya luang banget.
Oke, tunggu undangan.
Kita kalau ke mana mana pakai angkot.
Kamu maunya pakai taksi?
Enaknya pakai motor.
Buat makan aja deg degan terus.
Gimana mau beli motor?
Belinya kredit, jangan cash.
Cicilannya takut nggak kekejar.
Sekarang kan udah ada dukungan dana dari Bang Edi.
Masa nyisihin 500 ribu per bulan nggak bisa?
Beli dua aja.
Harga cabai lagi mahal.
Lebih mahal dari harga gorengan.
tapi pesawatnya oke
ya yang kecil gorengan
untuk seratus lot

Kang.

Mau ketemu siapa?
Nggak mau ketemu siapa siapa.
Kan saya kerja di sini.
Kalau kerjaan saya udah selesai.
Kan saya udah lama kerja di sini.
Kamu sudah pikun?
Udah pikun gimana?
Masa Kang Mus lupa kalau saya kerja di sini?
Akang lupa kalau Ce Edo kerja di sini?
Tadi kayaknya ada suara Ceu Edo di depan.
Udah ke dapur.
Neng mau belajar masak lagi.
Neng mau masak apa?
Bahan-bahannya apa aja?
Biji melinjo, daun melinjo, jagung manis, labu siem, pepaya muda, kacang panjang, kacang tanah.
Beli-belinya nggak satu-satu.
Bilang aja ke tukang sayurnya.
Mau beli bahan-bahan buat sayur asem.
Nanti dikasih satu kantong plastik.
Udah ada semua.